Rajin mendampingi suami yang menjadi Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Kaesang Pangarep saat masa kampanye di pemilu 2024.
Erina Gudono ternyata dilirik oleh Partai Gerindra.
Untuk didorong maju sebagai bakal calon Bupati Sleman.
Tentu bukan tanpa alasan, nama Erina dipertimbangkan masuk ke dalam radar Gerindra.
Menurut Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman,
Sosok Erina yang masih muda.
Terlebih karena keluarganya turut berjuang.
Memenangkan pasangan Prabowo Gibran di Sleman, Yogyakarta.
Usulan tersebut salah satunya mungkin karena memang keluarga beliau ikut all out ya.
Berjuang memenangkan Prabowo Gibran di Sleman.
Juga mungkin karena memang seorang tokoh juga yang dikenal masyarakat.
Saat ini memang jarang pemimpin perempuan.
Dan ketika ada pemimpin perempuan mendapat atensi yang lebih dari masyarakat.
Intinya hal-hal tersebut akan dinilai nanti dan akan diputus oleh Pak Prabowo.
Sementara calon wakil presiden Mahfud MD turut merespon.
Kabar menantu Presiden Jokowi Erina Gudono.
Yang masuk radar Gerindra sebagai calon bupati di Pilkada Sleman.
Mahfud mengaku bukan anggota KPU.
Sehingga tak bisa banyak berkomentar soal itu.
Mantu Jokowi akan maju Bupati Sleman, Pak, tanggapannya, Pak?
Saya bukan KPU.
Jadi tidak tahu saya menerima tidak.
Sejak menikah pada bulan Desember 2022 yang lalu,
Dengan putra bungsu Presiden Jokowi.
Popularitas perempuan kelahiran Pennsylvania, Amerika Serikat ini terus naik.
Peneliti SMRC Saidiman Ahmad pun menyebut,
Ini jadi awal yang baik jika Erina mau serius.
Berkiprah di dunia politik sebagai calon Bupati Sleman.
mungkin tidak ada yang menyebutnya bupati sleman pak ranggapannya pak ranggapannya pak
Mungkin tidak ada yang sepopuler Erina.
Sekarang ini ya sebagai sosok pendamping Kaisang Pangarep.
Jadi popularitas ini sangat penting.
Kan biasanya di dalam pemilihan kepala daerah, pemilihan anggota legislatif.
Bahkan pemilihan presiden, modal pertama yang harus dimiliki.
Oleh seorang kandidat adalah popularitas.
Kalau dikenal saja tidak, bagaimana orang kemudian bisa memberikan penilaian.
Sampai kepada pemilihan. Jadi modal popularitas.
di sleman ini gerindra itu adalah modal yang paling pertama di sleman ini gerindra itu adalah modal yang paling pertama
Gerindra kan tidak bisa mengusung sendiri calon bupati.
Masih butuh sekitar 4 kursi tambahan dari 6 kursi yang sekarang diduduki oleh Gerindra di sana.
Karena itu butuh kekuatan politik di luar Gerindra.
Kiprah keluarga Jokowi di dunia politik bukanlah hal baru.
Sebelumnya, Jokowi mengawali karir sebagai wali kota Solo.
Gubernur DKI Jakarta, dan Presiden Republik Indonesia.
Sementara putra sulungnya, Gibran, yang maju sebagai cawapres di
Setelah menjabat sebagai wali kota Solo.
Disusul sang menantu, Bobby Nasution, yang kini mencoba peruntungan maju.
Di Pilgub Sumatera Utara setelah menjadi wali kota Medan.
Dan yang terakhir, Kaesang Pangarep, Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Yang mulai diperbincangkan di Pilkada Solo.
Lalu benarkah Erina Gudono akan menyusul seperti keluarga Jokowi yang sudah lebih dulu
Berkecimpung di dunia perpolitikan Indonesia?
Menantu Jokowi Erina Gudono dilirik Partai Gerindra.
Dalam radar calon bupati di Pilkada Sleman.
Apakah Erina akan menyambut serius tawaran ini?
Dan jika serius, seberapa besar peluangnya?
Kita bahas bersama dengan pengamat politik Universitas Gadjah Mada,
Trah keluarga Jokowi dilirik oleh partai politik untuk di pilkada.
Sebenarnya ini adalah bentuk kegenitan partai politik.
Atau ekspansi dari dinasti politik Jokowi?
Ya, kalau saya ditanya dengan tiga opsi itu.
Itu jawaban yang mungkin kalau di ujian bisa salah ya, Cindy.
Tapi dalam politik bisa aja benar semua itu.
Kalau misalnya dikatakan misalnya.
Memang kalau dalam lihat tren-tren yang terjadi hari ini.
Termasuk usulan Erina ini kan muncul dari Gerindra tuh.
Karena Gerindra itu belum pernah ya.
Memenangkan ya pilkada khususnya untuk Sleman gitu.
Dan saya kira Gerindra punya target tentunya.
Dengan memunculkan nama nama yang populer.
Yang kira-kira punya pengaruh yang nanti sangat kuat.
Untuk bisa bertarung ya dibandingkan kontestan yang lain gitu.
Atau paling enggak gitu dengan memunculkan nama.
Misalnya contoh Erina yang populer ini.
Nah, nama-nama kandidat dari Gerindra yang lain.
Paling nggak apa yang disampaikan Gerindra itu menjadi perhatian gitu.
Kalau itu dikatakan apa namanya.
Kaitannya dengan tadi ya, misalnya dinasti politik Jokowi ekspansi ya.
Ya faktanya memang juga demikian gitu.
Pak Jokowi itu saya kira itu presiden yang paling berhasil ya.
Pasca reformasi ya, kita lihat aja kan.
Dari anaknya ya, dari wali kota, kemudian cawapres.
Menantunya. Nah, ini kalau termasuk nanti.
Kalau misalnya Mas Kaisang berhasil di Solo.
Wah, itu luar biasa keberhasilannya masuk rekor apa ya mungkin.
Rekor apa Muri ya dan World.
Jadi kalau ditanya gitu tadi ya.
Kalau yang ketiga misalnya, apakah itu kegagalan partai politik?
Kalau itu saya kira belum tentu ya, karena begini.
Kalau bicara teori yang normatif.
Memang iya, idealnya partai politik ini.
Ya artinya kader-kader dia dong kan gitu.
Asal ambil tokoh yang populer gitu.
Tapi faktanya partai partai politik ini.
Kan juga akarnya kurang kuat di tengah masyarakat.
Nah, cuma cara adaptasinya ini yang sering kali gitu ya.
Kurang ideal atau bahkan.
Dianggap merugikan prinsip-prinsip demokrasi gitu.
Tidak ada masalah, artinya bagus-bagus saja.
Cuma kalau itu sumbernya dari elit gitu ya.
Bukan dari masyarakat, bukan dari.
Nah, itu yang saya kira akan menjadi kendala gitu loh.
Kalau katakanlah Erina itu kontribusinya real.
Kita tidak tahu rekam jejaknya gitu ya.
Dalam dunia apa istilahnya politik maupun.
Kebijakan publik tiba-tiba masuk.
Nah, itu sering kali munculkan pertanyaan.
Wah, ini jangan-jangan bagian dari.
Memperkuat ya cakar dinasti politik Jokowi.
Seserius apa sih mau mencalonkan Erina?
Atau ini cuma cek ombak aja sebenarnya?
Ya, kalau dikatakan tidak serius ya.
Karena kan Gerindra punya pengalaman ya.
Pak Jokowi dan juga keluarga Jokowi.
Untuk memenangkan sebuah pemilihan.
Contoh yang terakhir yang kita simak gitu ya.
Itu pemilihan capres cawapres kemarin.
Dengan munculnya Gibran sebagai cawapres.
Dan itu berhasil gitu. Nah, kalau kita simak.
Keseriusan tentu saja kita harus cek ya.
Di organisasi kepartian sendiri. Tetapi
Kan kita lihat ya tradisi Partai Gerindra.
Ini kan tradisi komando kalau di apa.
Jadi kalau foundernya atau ketua umumnya.
Itu kingmakernya sudah memutuskan ya.
Kira kira bisa dilakukan keputusan.
Jadi kalau misalnya pimpinan Gerindra.
Tidak mungkin itu dilakukan secara serius.
Tetapi tentu setiap partai politik itu.
Pengen ya dalam pertarungan.
Itu tentu bisa.
Menguji kemampuannya secara fair bahkan.
Erina kemudian serius juga nih mau terjun.
Ke Pilkada Sleman. Sebenarnya kansnya.
Ya, kalau itu harus dilihat dulu, dicek.
Belum tahu datanya ya, misalnya seberapa.
Saya kira udah populer ya. Terus kemudian.
Di segmen-segmen apa misalnya diterima gitu.
Ya, terus masuk hal-hal apa saja yang membuat
Dia tidak diterima. Saya kira kita belum.
Melihat, tetapi overall kalau kita lihat.
Ya, peluang itu selalu ada ya, Cindy ya. Hanya
Saja gitu. Tadi kan dikatakan misalnya.
Habibur Rahman tadi di awal. Misalnya.
Perempuan gitu ya, itu juga salah satu.
Anu menarik ya, salah satu identitas.
Politik yang menarik. Tetapi pernah juga.
Kemudian anak muda seperti itu.
Belum ada juga ya yang anak muda, tapi banyak.
Gitu dan beberapa kali ya memenangkan.
Pertarungan juga. Tapi saya kira gini ya.
Variabel partai sendiri seberapa itu.
Partainya serius juga bagus prospeknya.
Yang kedua juga saya kira juga.
Masyarakat ya. Tentu masyarakat di
Sleman ini cukup unik ya. Ada komunitas.
Komunitas menengah juga ada, bawah juga.
Pasar politik tentu Sleman lebih.
Complicated ya, lebih banyak hal yang.
Lebih menantang tentunya. Tapi kalau misalnya.
Itu dicalonkan serius sama Gerindra dan.
Menang. Saya kira itu record apa istilahnya.
Prestasi dinasti politik Jokowi yang.
Luar biasa juga itu. Kira-kira itu.
Oke, Mas Ar, oke, artinya sebenarnya.
Rumah Pemilu. Sehat selalu. Ya, ya.